Setelah Majelis Permusyawaratan Ulama MPU Aceh mengeluarkan fatwa haram terhadap game online pada Juni lalu,
Pemerintah Kota Banda Aceh juga resmi mengeluarkan larangan bermain game online bagi aparatur sipil negara ASN dan seluruh tenaga kontrak.
Aturan ini mulai berlaku Selasa, 29 Desember 2020.
Surat edaran berupa larangan ini dikeluarkan Pemkot Banda Aceh untuk menjalankan perintah Fatwa Majelis Permusyawaratan Ulama MPU Aceh.
Karena selain bertentangan dengan syariat Islam, game online juga dinilai hanya membuang waktu.
Jadi kita harapkan tidak bermain game online karena memang kita indikasikan dapat mengganggu pelayanan terhadap masyarakat.
Dan memang harus kita ketahui kita ini Aceh, jadi memang fatwa ulama itu memang menjadi dasar bagi kita semua masyarakat Aceh.
Setelah dikeluarkannya surat edaran larangan bermain game online.
Seluruh ASN dan tenaga kontrak diharapkan menghapus aplikasi game online di ponsel sebelum Satpol PP melakukan razia.
Jika ditemukan ada yang melanggar, akan diberikan sanksi administrasi berupa penundaan pembayaran gaji hingga penurunan pangkat.
Ibnu Hajar, Banda Aceh, Aceh.